Dewan Pimpinan Pusat PDI Perjuangan menegur pimpinan anak cabang atau PAC Medan.
Lantaran memberi pernyataan terkait calon wali kota Medan.
Segala kebijakan strategis terkait pilkada ada di kendali Dewan Pimpinan Pusat.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto mengatakan.
Tugas PAC adalah mendengarkan aspirasi rakyat, bukan menyampaikan ke publik.
Menurut Hasto, sikap PAC memang sebagai bentuk demokrasi.
Namun bukan sebagai sikap resmi partai.
Ia menghimbau seluruh anggota PAC adalah menjaring informasi dan menyerap aspirasi rakyat.
Keputusan dan kebijakan strategis tetap ditentukan oleh pengurus pusat.
Sebelumnya, 21 pimpinan anak cabang di PDI Perjuangan Kota Medan.
Menolak mendukung Bobi Nasution menjadi calon wali kota Medan pada Pilkada 2018.
Mereka lebih mendukung pelaksana tugas Wali Kota Medan Akhyar Nasution.
Karena untuk menyampaikan kebijakan-kebijakan strategis terkait dengan pilkada itu berada di Dewan Pimpinan Pusat Partai.
Tugas PAC itu mendengarkan aspirasi rakyat dan menyampaikan.
Bukan untuk menyampaikan sikap kepada publik.
Tugas PAC adalah untuk menjalankan keputusan-keputusan politik partai.
Dan sebagai infrastruktur terdepan di dalam menyerap aspirasi rakyat.
Terkait dengan hal tersebut, kami sudah langsung memberikan teguran.
Karena kewenangan terhadap pencalonan itu berada di DPP Partai.
Dalam hal adalah Ketua Umum Ibu Megawati Soekarno Putri.
Tetapi tahapan-tahapan kami adalah PAC menjaring informasi itu, menjaring tokoh.
Dan kemudian disampaikan kepada DPP partai melalui DPC dan DPD.
Dan kemudian DP Partai juga melakukan pemetaan politik, itu disiplin partai.
Nah, sehingga kami sedang proses pembahasan.
Sehingga semuanya sebaiknya menunggu keputusan dari Ibu Megawati Soekarno Putri.